Serbu diskon hanya di Motion Pay.
Kinta benar-benar gak mau kehilangan Arka, Ma.
Kita gak bisa hidup tanpa Arka.
Dan sepertinya Naura.
Nara nggak takut.
Bu, saya permisi dulu ya, Bu.
Ibu tinggal dulu ke dalam ya.
Naura, selamat ya.
Kamu sudah mengambil keputusan.
Aku suka perempuan yang gak plin-plan.
Kalau Mas sudah tahu, jangan ganggu kita lagi.
Karena nggak ada yang bisa dirubah.
Bukannya tadi kamu ke rumah Kinta dan kamu menjelaskan semuanya?
Bahwa kamu sudah mengambil keputusan itu.
Dari mana kamu tahu?
Sampai kapan pun aku akan terus menjadi bayangan kamu.
Aku akan selalu ngikutin kamu.
Semua ucapan dan tindakan kamu.
Aku akan selalu ngawasin kamu, Naura.
Kamu sudah mengambil keputusan.
Begitu juga dengan aku.
Bahwa kamu akan menikah dengan aku.
Dan tidak ada satupun orang yang bisa membatalkan pernikahan kita.
dan tentang ph updating
Nikah sama Arka.
Papa yakin.
Pada akhirnya cinta.
ku jauh begitu
Tapi kamu jangan buang-buang waktu.
Kamu harus segera melamar Naura secara resmi.
Atau kita besok ketemu sama Naura.
Dan Papa akan lamar Naura secara resmi buat kamu.
Tapi kan kita belum ada persiapan apa-apa.
Itu bisa diatur, Arka.
Mungkin tidak terlalu mewah.
Tapi Papa janji, lamaran ini akan membuat kamu dan Naura bahagia.
Terima kasih, Pak.
Dan Papa nanti akan carikan cincin atau apa pun itu untuk mengikat pernikahan kalian.
Seharusnya momen seperti ini, mama kamu yang menyiapkan segalanya.
Kali ini biar Papa yang mengurus semuanya buat kamu.
Ajak dia ngobrol di rumah aja ya. Ibu takut kamu diapa-apain kalau ikut.
Gak apa-apa kok, Bu. Aku percaya sama Mbak Kinta. Aku pergi dulu ya. Mbak, ini kenapa kita ngebut-ngebut sih, Mbak?
Sekarang kita buktikan.
Siapa yang lebih mencintai Arka?
Mbak, cinta itu gak perlu dibuktikan.
Mbak, pelan pelan dong, Mbak. Mbak.
Kenapa kita ke sini, Mbah?
Tadi di rumah saya, kamu sudah ceramain saya soal cinta.
Dan sekarang waktunya kita buktikan siapa yang paling mencintai Arka.
Yang lompat belakangan dari jembatan ini, itu artinya pengecut.
itu artinya pengecut
Artinya dia tidak mencintai Arka.
Tapi siapa yang berani melompat duluan dari jembatan ini?
Itu artinya dia yang benar-benar paling mencintai Arka.
Tapi saya nggak pernah mengukur cinta.
Saya yakin cintanya Mbak Kinta untuk Arka jauh lebih besar daripada saya.
Seperti yang saya bilang tadi pagi, Mbak.
Saya akan lakuin apa pun untuk membuat Arka bahagia.
Dan saya tahu Arka jauh lebih bahagia jika saya hidup, Mbak.
Daripada saya mati untuk dia.
Jadi kalau perbuatan ini membuat Mak merasa mencintai Arka.
Saya nggak keberatan.
Laura! Laura, tunggu!
Tenang.
Duduk, duduk, duduk, duduk, sayang.
Pa.
Bener-bener gak mau kehilangan Arka, Ma.
Dan sepertinya Naura gak takut kehilangan Arka, Ma.
Tapi Naura gak mau kehilangan Arka.
Dan mungkin itu yang bikin Arka penasaran sama Naura dan gak bisa ngelepasin Naura.
Aku gak bisa kayak dia, Ma.
Aku bener-bener gak tahu harus ngapain lagi sekarang.
Seharusnya aku sebagai kakak kamu bisa melindungi kamu.
Kalau nggak ada Arka, mending Kinta nggak usah hidup sekali.
Kamu tenang ya, sabar ya. Kamu mesti tenang, oke?
Om Hutomo pasti dalam waktu dekat akan melamar.
Dan itu adalah rencana utama kita.
Untuk bisa menggagalkan semuanya.
Punya ide untuk itu.
tenang aja kamu ya
Aja kamu ya. Nyonya, baju baru, baju barunya, baju baru Nyonya, baju baru, baju.

Baju baru apa? Untuk lamaran.
Kama. Siapa yang mau dilamar? Ya Naura lah.

Suruh orang beliin baju ini.
Mama sudi ngelamar pembantu itu?
Itu gak akan pernah terjadi.
Ambil baju-baju ini, buang ke tempat sampah.
Buang kita mau kelapa.
Lakukan saja apa yang Nyonya suruh.
Mama mau ikut atau tidak?
Itu terserah Mama.
Tapi yang pasti.
Lamaran itu tetap akan terjadi.
Lamaran itu akan tetap terjadi.
Mama akan menegaskan.
Lamaran itu tidak akan pernah terjadi.
apa yang kamu lakukan
itu sudah berakhir
Tadi Bu Ira bilang.
terlalu cepat terlalu cepat menghilang

Naura, Oki bilang.
Kinta. Sekarang Kinta di mana?
Kinta udah pulang.
Kamu ngapain sih pakai pergi sama Kinta segala?
Arka, aku ini perempuan.
Apa yang Mbak Kinta rasain sekarang.
Kalau aku dalam posisi dia juga mungkin aku juga akan kecewa sama seperti dia.
Aku
Andai aja ya.
Semua orang bisa mengerti perasaan kita.
Sama seperti kamu yang bisa mengerti perasaannya Kinta.
Lo udah mau lamaran masih gak ngabarin gue ya?
Kita tuh temenan udah lama.
Lo harusnya ngomong ke gue dulu.
Ini malah gue tau dari keluarga gue.
Ya bukannya gitu, men.
Gue bukannya nggak mau ngasih tahu lo.
Gue pasti akan suatu saat kasih tau lo.
Ya lu tuh kan kakaknya Kinta.
Ya lo pasti gak akan terima lah.
Kalau gue akhirnya memilih cewek lain.
Daripada adik lo sendiri.
Orang tua lo kan.
Gak suka banget sama Naura, men.
Lo ngerti kan maksud gue?
Kita ketemuan yuk.
Abis ini kan lo married.
Pasti lo udah gak punya waktu.
Lagi buat gue.
Kita ketemu 1 jam lagi.
Gimana di tempat biasa?
Ya udah, kita ketemuan ya.
Gue akan ke sana sebagai kakaknya Kinta.